Kita awali berita dari Surabaya.
Aksi demo puluhan mahasiswa menolak program Full Day School.
Di gedung DPRD Kota Surabaya Rabu siang berlangsung ricuh.
Massa tidak hanya meminta program dibatalkan,
Tetapi juga menuntut Menteri Pendidikan mundur.
Kericuan berawal saat salah satu mahasiswa yang sedang berorasi di atas pintu pagar.
Didorong turun oleh petugas keamanan gedung DPRD Surabaya di Jalan Yos Sudarso.
Mahasiswa yang tak terima dengan perlakuan petugas keamanan tersebut.
Langsung merangsek berusaha menyerang petugas.
Namun kericuhan bisa diredam setelah mahasiswa ditenangkan koordinator demo.
Dan sejumlah petugas kepolisian yang berjaga di gedung DPRD.
Sementara demo kali ini bertujuan menuntut agar Mendikbud Muhadjir Effendy mundur dari jabatannya.
Karena rencana penerapan program full day school atau 8 jam sekolah selama
Dinilai mengancam keberlangsungan pendidikan agama di madrasah dan pondok pesantren.
Mahasiswa juga menuntut pemerintah segera menghapus Permendikbud Nomor 23 Tahun 2017.
Yang mengatur tentang hari sekolah.
Kami minta secara tegas untuk Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Republik Indonesia itu diturunkan.
Kami minta begitu karena semua ini onar yang ada apa perbuatannya ini.
Buat onar di masyarakat, membuat masyarakat tidak kondusif, saya kira memang.
Satu jalannya adalah untuk menurunkan.
Selain membawa poster berisi tuntutan, para mahasiswa juga membawa replika keranda mayat dengan foto Mendikbud sebagai bentuk keprihatinan.
Puluhan mahasiswa juga mengancam akan melakukan aksi yang lebih besar jika tuntutan tidak diperhatikan oleh pemerintah.